Mas, besok gak usah latihan ya.
Enggak. Tangan aku.
Harus tetap latihan.
Gak usah kerja.
Diem di rumah.
Kenapa papa belum pulang?
Apa tadi papa dengar obrolan gue sama Elsa ya?
Kenapa papa ada di sini?
Papa denger gak ya pembicaraan gue tadi?
Ada apa ini?
Kalian lagi bicara apa?
Aku tuh sama Al cuma lagi ngebahas soal rumah tangga ya.
Mereka kan harmonis banget tuh, Pa.
Aku tuh pengen tahu aja.
Benar begitu, Al?
Papa ngapain di sini?
Papa tadi memang ketemuan sama Al.
Papa lihat kamu masuk.
Papa masuk lagi.
Kita pergi aja ya, Pak.
Pulangnya bareng sama aku aja.
Al juga ada meeting abis ini.
Gue masih heran.
Selama ini Elsa kan gak pernah suka sama Andin.
Kenapa sekarang dia justru minta gue lupain dendam gue sama Andin?
Dan dia minta supaya Andin gak pernah tahu kalau Roy adalah adik gue.
Untung tadi papa gak denger pembicaraan gue sama Al.
Gue gak tahu lagi harus gimana.
Apa ada yang kamu tutupin dari papa?
Enggak kok, Pak, nggak ada.
Syukur alhamdulillah kalau nggak ada.
Papa senang lihat kamu sama Aldebaran akur seperti ini.
Biar bagaimanapun Aldebaran itu sekarang sudah jadi bagian dari keluarga kita.
Jadi Papa harap nggak ada lagi ya.
Pertengkaran di antara kalian.
Kamu menutupi dari mama kamu.
Kalau Mbak Andin itu.
Karena di situ ada.
Rahasia besar satu lagi kan.
Mbak Andin di penjara.
Adik kandung kamu kan?
Saya sangat yakin Anda menyembunyikan sebuah rahasia besar dari semua orang.
Dan saya yakinkan.
Saya akan bongkar itu semua.
Segala sesuatu memang gak bisa disembunyikan terus menerus.
Semua pasti ada waktunya.
Sekarang Elsa udah tahu rahasia gue.
Juga udah sangat curiga sama gue.
Apa setelah ini?
Akan bertambah lagi orang yang tahu rahasia gue.
Kebohongan gue demi kebohongan gue.
Apakah Andin akhirnya akan tahu semua rahasia ini?
Apa gue siap saat pada akhirnya?
Semuanya akan terbongkar.
Soalnya kasihan Mama Chandra di rumah sendirian jagain papanya Nino.
Paling nanti salamin buat mama aja ya, Pa.
Ini uangnya, Pak.
Tolong anterin sekalian putri saya sampai ke rumahnya ya.
Hati-hati jangan ngebut. Iya, siap. Pak. Tolong bantu.
Dan juga nggak lupa.
Papa selalu mendoakan suami-suami kalian.
Supaya suami kalian.
Dan selalu mencintai kalian.
Ditinggal sama suami kalian.
Ya Pa, makasih ya Pa.
Udah dong, jangan nangis ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu meja 17 udah minta bill.
Dia kayaknya buru-buru jadi.
Bikin cepet ya.
Gimana? Tadi ketemu sama Al?
Udah tadi udah ketemu.
Terus Al cerita nggak soal rahasia itu?
Dia ke Andin adalah cuma.
Soal bagaimana sekarang Andin.
Kembali ngajar di universitas.
Dengan direktur di.
Sama Elsa di kantornya Al. Mereka tuh kelihatan akrab sekali, mereka kelihatan akur sekali. Padahal dulu kita kan tahu bagaimana.
Mereka berdua seperti kucing dan anjing.
Berantem mulu kan?
Papa senang sih ngeliat begini.
Kayaknya nggak mungkin deh Elsa akur sama Al.
Apa ada hal penting yang mereka bicarakan?
Moga-moga bener ya.
Kalau benar maaf.
Papa senang sekali.
Name Mr. Teddy Bear.
Seandainya saya menikahi kamu tanpa kebohongan dan dendam, Din.
Kita saat ini adalah keluarga yang sempurna.
Tapi sekarang saya sadar.
Saya sadar kalau semua ini akan segera berakhir.
Kamu udah pulang, Mas?
Tumben, udah pulang jam segini.
Iya, saya sengaja emang.
Kamu mau ngelatih aku lagi, Mas?
Ini badan aku aja masih pegel-pegel loh.
Gak usah manja.
Nggak pakai tapi-tapi.
Menit lagi saya tunggu di halaman belakang.
Kamu sama mama dulu ya.
Mama mau nyampain sama papa.
Boleh minta tolong jagain Rena nggak?
Gue sama Mas Al mau latihan soalnya.
Kan tadi udah.
Yaudah, jagain Rena ya.
Aduh, gajahnya didudukin.
Terus saya nggak gerak ini.
Lebih bertenaga, Andin.
Kuda-kuda kamu tuh gak kuat.
Makanya kamu sering jatuh.
Yang kuat kuda-kudanya.
saya nggak gerak ini
Tenaganya keluarin terus.
nggak mau mas
Masa aku nendang suami aku sendiri?
Saya suruh tenang, tendang.
Anggap saya bukan suami kamu.
Saya minta pakai tenaga ya.
Kamu bukan anak umur 5 tahun ya.

saat aku metapi mary t
Aku juga.
oh parasit kak
Kali. Yang penting kamu seneng.
Semuanya terbongkar.
Kamu tetap ingin.
Membuat saya tersenyum, Din.
ah ini kitalaation
Silahkan, Pak, ini meja yang sudah dipesan atas nama Bu Mayang.
Ya, makasih ya.
Kok belum sampai sih?
Kafenya.
Bener yang ini.
Tante Mayang di mana ya?
Siang, Mbak, sudah reservasi?
Sama Ibu Mayang.
Iya, Mbak. Terima kasih.
Silakan Mbak, ini meja pesanannya.
Kok kamu ada di sini?
Ya, Mas Randy yang kenapa kok di sini?
Oh, atau.
Jangan-jangan Mas Randy pakai HP-nya mamanya Mas Randy ya?
Biar Kiki bisa datang ke sini.
Justru saya datang ke sini karena di chat sama mama.
Hai Mbak Kim, apa kabar?
Memang tante yang nyuruh semuanya datang ke sini.
Ayo silakan duduk.
Aduh.
Ternyata tante yang ngajakin Mas Randy.
Iya dong, Mbak Kim, biar rame gitu loh.
Sebentar lagi makanannya datang.
Ini dia.
Terima kasih, Mbak.
Makasih, Mbak.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Thank you.
terima kasih mbak
Makasih, Mbak.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
selamat menikmati ya
Terima kasih.
Selamat.
Menikmati ya. Makasih, Mbak. Sama-sama.
Ayo selamat makan yuk. Iya, Tante.
Kayaknya Kiki nggak bisa motong steak. Ntar mama curiga lagi. Terus ketahuan kalau Kiki itu ART.
Terus mama kasih tahu Nina, aduh, bisa-bisa saya diketawain lagi nanti. Ki, biar saya potongin ya.
Ayo disuapin sekalian biar romantis.
Gitu toh, Ren. Enak kan steaknya?
Yes, Randy sama Kimberly ndak jadi putus. Misi aku sudah berhasil.
Kepikiran.
Mbak Andin gak boleh tahu siapa Al sebenarnya.
Gue gak mau kalau rumah tangga gue.
Juga terbawa bawa masalah mereka.
Mending gue siapin makan malam deh.
Gue harus bersikap lebih baik lagi.
Karena cuma mereka.
Keberlangsungan rumah tangga gue.
Elsa, tadi papa bilang katanya ketemu sama kamu.
Di kantornya Aldebaran.
Elsa ke kantor Aldebaran.
Kamu ngapain sih cari masalah sama Al?
Mama udah bilang berkali-kali.
Jangan cari masalah lagi sama Aldebaran.
Ini Nino, Elsa lagi di luar kamar.
Ya udah, nanti Mama hubungin Elsa lagi ya.
Elsa ketemu dengan Aldebaran kenapa nggak bilang-bilang ya?
Apa ada yang Elsa sembunyikan?
Mama ke toilet dulu yo.
Ki, kamu langsung pulang aja ya.
Lagian saya juga harus balik lagi ke kantor.
Oh.
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
Ya.
Kalau.
Mas.
Makasih banyak ya.
Karena berkat Mas Randy sama Mama.

Kiki bisa makan di restoran, makan steak.
kiki sadar diri kok mas
Kiki sadar diri kok, Mas.
Kalau Kiki cuma asisten rumah tangga.

Tapi Kiki senang banget.
Karena Mas.
Kalau Mas Randy sama Mbak Michelle.
Ya.
Kiki permisi dulu ya, Mas.
Wah, kamu masak ayam goreng, Mirna?
Iya, Bu Bos.
Pantes aja tadi Rena makannya lahap sekali.
Kamu makannya telur setengah matang aja.
Biar besok kuat kalau latihan.
Tolong buatin telur setengah matang buat Andin ya.
Andin biar makan telur setengah matang aja.
Kamu tuh jangan berlebihan kayak gini.
Lagi pula belajar bela diri itu kan gak gampang.
Ya, tapi Andin harus bisa, Ma.
Andin harus bisa jaga dirinya dia sendiri.
Jangan bergantung terus sama orang lain.
Mas Al kekeh banget suruh aku latihan bela diri.
Kayak dia mau pergi jauh deh.
Dan gak bisa lindungin aku lagi.
Mar. Andin makan.
Padahal mama lihat kalau kalian tuh saling mencintai.
Tapi kenapa sih harus ada kebohongan di rumah tangga kalian berdua?
Ih, pinter banget sih.
Mama temenin ya, Mama di sini ya.
Mama mau nyapain mah?
Mau baca buku?
Buku apa, Mah?
Anak mama udah bisa ngeca.
Udah tau bahasa Inggris juga.
Ya ampun, anak mama pinter banget sih.
Itu kan tulisan di makam.
Tulisan di makam?
Yuk, udah malam, kita bobo.
Malam ini Rena boboknya sama Oma ya di kamar Oma.
Kan kamu badan masih pegel-pegel.
Makasih ya, Ma. Sama-sama.
Dadah, Mama. Dadah.
ya tadi mama sarah telfon

tapi kapal sakit diluar kamar

Elsa sudah bohong.
Dia menutupi itu dari aku.
Kalau tadi dia temui Aldebaran.
Cuma masalah waktu.
Gue tutup rapat-rapat.
Suatu hari pasti bakal kebongkar.
Selama ini gue gak bisa kasih cinta yang diharapkan sama Andin.
Dan kenapa gue takut banget?
kalau andin tinggalin gue ya
Rena mana?
Tidur sama mama.
Rena kenapa sama mama sih?
Nanti kalau Andin minta ke gue lagi buat jadi istri seutuhnya.
Gue udah gak tega bikin dia nangis terus.
Kenapa?
Mas.
tidur sama mama
tidur sama mama
Perhatiannya.
tidur sama mama
tidur sama mama
tidur sama mama
tidur sama mama
tidur sama mama
tidur sama mama
tidur sama mama
tidur sama mama
besok masa latihan ya
harus tetep latihan
Kalau nggak bisa ngebanting saya, nggak usah kerja.
Diem di rumah.
Kalau misalkan aku sampai bisa gimana? Aku dapat apa?
Ya mau apa? Tinggal sebut. Mobil.
Di rumah lagi?
Udah istirahat sana tidur.
Besok mulai pagi soalnya. Kamu butuh tenaga.
Ya kan kamu keluar.
Karena aku mau tahu jawaban kamu seperti apa.
Kalau kamu nggak mau juga nggak apa-apa, Mas.
Berarti kamu jangan maksa-maksa aku ya, Mas.
Aku bakal buktiin kok, Mas, ke kamu.
Yaudah kalau gitu.
Aduh, udah jam 10 baru.
Malah ketemu di sini.

tapi kamu tetap sulit karyanya
Sampai jumpa.
bidiknya sampai mati